Kapolri Jenderal Badrodin Haiti mendapat bintang penghargaan dari Presiden Joko Widodo.
Penghargaan diserahkan oleh Panglima TNI dan para kepala staf di Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur.
Penghargaan ini diberikan sebagai apresiasi atas kinerja Jenderal Badrodin Haiti selama menjabat sebagai Kapolri.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo bersama para kepala staf memberikan bintang penghargaan kepada Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Badrodin Haiti Jumat siang.
Menurut Panglima TNI, bintang penghargaan ini merupakan keputusan Presiden karena Badrodin Haiti dianggap berjasa pada pembangunan Angkatan Udara, Angkatan Darat, dan Angkatan Laut yang melebihi panggilan tugas.
Kapolri sendiri menganggap penghargaan ini untuk seluruh prajurit Polri karena telah bekerja sama dengan baik.
Ini merupakan wujud penghargaan untuk Kapolri, tetapi seluruhnya ini bukan untuk Kapolri saja.
Tetapi untuk seluruh prajurit Polri. Karena kita juga bekerja sama cukup baik, saling membantu satu sama lain.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Panglima TNI, Kasat, Kasal dan Kasau.
Dan mudah-mudahan kondisi ini, hubungan dan kerjasama antara TNI dan Polri.
Seterusnya bisa dipertahankan dan ditingkatkan.